Joko Widodo didampingi istri Iriana tiba di Stadion Sitarda Lasiana Kupang, NTT, Senin siang.
Karena NTT menjadi salah satu provinsi yang paling sering ia kunjungi selama menjabat sebagai presiden 4,5 tahun terakhir.
Keyakinan Jokowi juga didasari atas progres pembangunan bendungan yang dibangun di NTT.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.